Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menyopiri Presiden Jokowi dan Ibu Negara Iriana bersama dengan Menteri BUMN Erick Thohir.
Momen ini terjadi saat kunjungan kerja di PT Pindad, Kabupaten Malang.
7 bulan jelang pemilu Presiden 2024, apakah momen ini menjadi kode sinyal dukungan Presiden Jokowi kepada Prabowo dan Erick Thohir?
Sore ini kita akan membahasnya dengan anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade dan Waketum PKB Jazilul Fawaid.
Selamat sore Bang Andri dan juga Gus Jazil.
Selamat sore Selamat sore Nana, selamat sore Gus Jazil.
Saya mau ke Bang Andre dulu. Bang Andre, Ketua Umum Anda, Pak Prabowo Subianto menyopiri Presiden Jokowi, Ibu Iriana, dan Pak Erick Thohir.
Apakah untuk Gerindra ini semakin menunjukkan sinyal dukungan presiden untuk Prabowo di Pilpres 2024?
Ya, kalau dukungan presiden untuk Pak Prabowo, ya tentu dari November 2000.
2022 kita sudah mendengarkan bahwa Presiden berulang-ulang kali memberikan dukungan dan endorsement kepada Pak Prabowo.
Baik tersurat maupun tersirat, Nana.
Jadi bukan hanya kalau dibilang kemarin itu kode bahwa presiden memberikan dukungan kepada Pak Prabowo.
Kan sudah berulang ulang kali.
Makanya apa pun lembaga surveinya, mau Litbang Kompas, Indikator, LSI kan melihat.
Bahwa pemilih Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf di 2019 perlahan tapi pasti terus bergeser ke Pak Prabowo.
Dan dulu mayoritas memilih Mas Ganjar, sekarang sudah terus turun di bawah 50%.
Itu faktanya. Apa pun perdebatannya, fakta seperti itu.
Begitu Nana. Kalau itu dibilang kode.
Tapi yang jelas kalau sesuai keterangan Pak Jokowi, kan kemarin Pak Prabowo mendampingi Pak Jokowi.
Bersama Menteri BUMN dalam rangka melakukan peninjauan ke pabrik peluru Pindad ya di Turen, Kabupaten Malang.
Dan kita tahu Pindad itu adalah BUMN industri pertahanan yang di bawah Kementerian BUMN.
Dan juga di bawah binaan Kementerian Pertahanan seperti itu, Nana.
Oke, di satu sisi memang alasannya Presiden karena Pak Prabowo Menteri Pertahanan dan Pak Erick Thohir adalah Menteri BUMN.
Ini soal industri pertahanan nasional.
Tapi di sisi lain banyak yang mengartikan bahwa ini sinyal dukungan presiden kepada Pak Prabowo dan juga Pak Erick.
Masa Gerindra nggak melihat sinyalnya ke situ, Bang Andre?
Ya, itu kan persepsi masing masing publik ya menilai ya.
Tapi yang jelas kan Presiden sudah menjelaskan bahwa dalam rangka kunjungan kerja ke pabrik PT Pindad Turen di Malang.
Itu Pindad itu memproduksi peluru itu di Malang.
Dan sejak Pak Prabowo menjadi Menteri Pertahanan, Pak Prabowo itu belanja peluru itu sampai memberikan kontrak 5 miliar butir kepada Pindad.
Itu terbesar dalam sejarah.
Itu pengakuan Dirut Pindad kepada kami di Komisi 6 dalam rapat RDP di Komisi 6.
Seperti itu, Nana.
Tapi bagi Gerindra sendiri ini merupakan berkah elektoral nggak?
Ketika kemudian kebersamaan dari Pak Prabowo dengan Pak Jokowi diamplifikasi.
Kemudian sampai dipasang di sosial medianya Presiden Jokowi yang followersnya ini puluhan juta begitu ya.
Itu kan menunjukkan kode.
Memang nggak mengarahnya seperti itu ya?
Nggak melihat ini sebagai berkah elektoral?
Kalau berkah elektoral ya alhamdulillah.
Gitu loh, Nana.
Dan faktanya memang Pak Prabowo mendapatkan berkah elektoral dari pendukung Pak Jokowi sejak Pak Jokowi di November.
mulai di acara
mulai di acara
Dua.
mulai di acara
Mulai di acara.
Bahwa 2024 kali ini jatah Pak Prabowo itu ya kita melihat memang pergeseran.
Pemilih Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf di 2019 itu nyata.
Dan itu diukur oleh berbagai lembaga survei.
Kan itu faktanya, Nana.
Pergeseran itu sudah ada gitu.
Dan memang kita harus akui bahwa ya selain kerja keras teman-teman Gerindra dan juga dukungan dari teman-teman PKB terhadap Pak Prabowo, ya.
Tentu ada kode kode Pak Jokowi ini atau endorsement dalam tanda kutip Pak Jokowi ini memberikan dampak elektoral yang signifikan kepada Pak Prabowo.
Sehingga apa pun lembaga surveinya sejak April ya Pak Prabowo nomor satu terus.
Oke, saya mau ke PKB dulu.
PKB melihatnya juga sama nggak dengan Gerindra?
Bahwa ini merupakan berkah elektoral ketika Presiden Jokowi sering melakukan kegiatan ataupun beberapa momennya ini bersama dengan Pak Prabowo.
Contohnya yang kemarin ini.
Sampai diposting di sosial medianya Pak Jokowi.
Gus Jazil melihatnya ini kode dukungan nggak dari presiden?
Udah resmi kayaknya ke Pak Prabowo.
Ya, itu kemarin kan peristiwa.
Presiden melakukan kunjungan ke Pindad dan itu kunjungan pemerintahan Presiden tentu didampingi oleh para menteri terkait.
Nah, yang unik itu kan karena Pak Prabowo yang nyetiri, yang nyupir.
Sehingga ya kalau dalam bahasa anak muda sekarang itu Instagramable lah.
Jadi apalagi ada penumpang di sampingnya gitu kan.
Kalau soal misalkan dampak elektoral, itu nanti diukur ketika pemilu maupun nanti dalam proses selanjutnya.
Saya tidak bisa membaca sinyal dari kegiatan yang menurut saya ini kegiatan pemerintahan.
Kalau ini kegiatan pilpres tentu disemprit sama KPU sama Bawaslu.
Karena menggunakan fasilitas.
Pemerintah.
Jadi nggak usah berpikir terlalu panjang terkait dengan aktiviti yang dilakukan.
Ini aktiviti biasa yang dilakukan oleh para menteri.
Cuman hari ini memang Pak Prabowo kan suaranya bagus.
Sehingga semuanya menjadi magnet.
Jadi buat PKB ini sesuatu hal yang biasa saja ya.
Bukan bentuk kode dukungan presiden kepada Pak Prabowo.
Kode dukungan kepada Pak Prabowo.
Ya, masing-masing boleh menafsirkan.
Tapi bagi kami dilihat dari status acaranya.
Bukan acara kampanye.
Ini acara pemerintahan.
Kalau kemarin sehari sebelumnya Pak Jokowi datang dan mendoakan PKB menjadi partai besar.
Itu juga bukan kampanye, Pak Jokowi diundang.
Sebagai presiden pembina partai-partai.
Ini Bu, nggak ada hubungannya dengan kampanye-kampanye pilpres maupun pileg.
Kita ini sudah 11 bulan melakukan kerjasama dengan Gerindra.
Itu lebih penting daripada kita mengulas.
Yang barang nggak sampai 1 jam nyupiri.
Cuma 5 menit.
Oke, jadi kalau menurut PKB itu nggak penting ya.
Bulan kita membangun.
Kerjasama politik dengan Gerindra lebih baik itu diulas.
Daripada ngulas barangnya cuma 5 menit.
Dan itu hanya untuk kepentingan sosmed aja.
Tidak kepentingan koalisi.
Kalau kepentingan koalisi bukan itu.
Ini kalau menurut PKB ini hanya kepentingan di sosmed saja gitu.
Karena ini cuma 5 menit.
Nggak ada artinya.
Lebih penting itu membahas soal koalisinya Gerindra dan juga PKB.
Tapi ini yang menarik.
Gerindra menangkap gak sih?
Sinyal Presiden sepertinya memberikan kode restu kepada Pak Erick Thohir mendampingi Pak Prabowo.
Karena ini bukan pertama kali ya.
Kemarin yang pada saat di Malang.
Sebelumnya juga ada pertemuan hari Minggu.
Pak Jokowi dengan Pak Prabowo dan Pak Erick di istana.
Terus kemudian ada lagi kegiatannya.
Jadi sudah beberapa kali.
Yang kemarin ini di Malang ketika Pak Prabowo menyopiri presiden dengan Bu Iriana bersama dengan Pak Erick.
Ini menurut Gerindra agak sinyal nih.
Bahwa Pak Erick yang mendapatkan restu.
Pak Jokowi untuk menjadi cawapresnya Pak Prabowo?
Jadi pertama Nana.
Menyerahkan DIPA anggaran dari Kementerian Perdagangan ke Wali Kota Padang.
Di Kota Padang tadi ya.
Mengeksekusi pembangunan Pasar Ulak Karang di Kota Padang.
Itu juga ditanya oleh wartawan.
Saya menegaskan bahwa.
Sampai detik ini saya bicara.
Adalah Gus Muhaimin.
Karena kami berkoalisi dengan PKB.
Tergantung Gus Muhaimin yang menentukan apakah tiketnya akan dipakai sendiri oleh beliau.
Atau beliau akan endorse orang lain.
Tapi pemegang kunci Inggris.
Itu Gus Muhaimin.
Saya melihat Pak Prabowo.
Membawa mobil Maung itu.
Yang di sebelahnya waktu itu Wakil Menteri.
Di Batu Sangkar.
Nggak ada tuh isu Pak.
Yang duduk di sebelah Pak Prabowo jadi cawapres waktu itu.
Waktu itu kejadian seminggu setelah Lebaran.
Kalau urusan cawapres saya ingin tegaskan.
Itu urusan Pak Prabowo nanti memutuskan bersama-sama dengan Gus Muhaimin.
Itulah kesepakatan kerjasama.
Yang ditandatangani oleh Gerindra dan PKB.
Oke, saya mau ke Gus Jazil.
Soal kode dukungan kepada Pak Jokowi.
Tergantung persepsi masing masing orang menilai.
Oke, saya mau ke Gus Jazil.
Gus Jazil ini kuncinya.
Kunci Inggrisnya akan dipakai sendiri oleh Caimin.
Atau mungkin Caimin akan merestui?
Beberapa kode yang disampaikan oleh Presiden.
Terhadap Pak Prabowo dengan Pak Erick.
Terutama Pak Erick mungkin bisa.
Sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Melihatnya bagaimana nih?
Kunci seperti disampaikan Pak Andre tadi.
Kuncinya ada di Pak Muhaimin.
Dan sudah jelas disaksikan 67.000 di lapangan Stadion Manahan.
Kebulatan tekad dari para ulama.
Dan juga disaksikan oleh Pak Prabowo.
Bahwa siapa pun partai politik.
Akan mengikat koalisi bersama PKB.
Mempersyaratkan Gus Muhaimin.
Jadi tidak ada nama lain.
Apalagi Erick Thohir.
Di PKB hanya ada satu nama kader terbaiknya.
Kita tidak menyertakan nama-nama lain.
Oleh sebab itu clear.
Ini bukan urusannya Pak Muhaimin pribadi.
Tetapi Pak Muhaimin memegang mandat dari DPP PKB.
Siapa pun partai politik.
Yang mengikat koalisi kerjasama bersama PKB.
Mensyaratkan Gus Muhaymin menjadi pasangannya.
Tapi PKB tidak khawatir ya.
Dengan momen kemesraan Pak Prabowo dengan Pak Erick Thohir.
Beberapa kali terutama kemarin.
Pada saat menyopiri Presiden Jokowi.
Dan Bu Iriana.
Sama sekali tidak khawatir.
Pak Erick Thohir itu nggak punya jaringan massa.
Pak Prabowo saya yakin hari ini akan memilih pasangan calon wakil presiden.
Yang memiliki akar ideologi yang kuat.
Yang memiliki akar jaringan yang kuat.
Yang memiliki elektoral di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Gak mungkin akan memilih wakil.
Oleh sebab itu, PKB akan terus menjalankan mandat muktamar.
Untuk terus berjuang.
Bagaimana nanti Pak Prabowo dan Gus Muhaimin berpasangan.
Ini sudah 11 bulan kata Pak Muhaimin.
Takdirlah yang nanti akan menentukan pasangan ini.
Mudah-mudahan takdir itu betul-betul bisa diwujudkan.
Kalau soal nama yang lain.
Nggak ada di radar PKB, nggak ada nama lain.
Namanya cuma Muhaimin Iskandar. Saya nanti nanya ke Gerindra.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lanjutkan perbincangan kita dengan anggota Dewan Pembina Partai Gerindra,
Andre Rosiade dan juga ada Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait.
Saya mau ke Bang Andre lagi.
Bang Andre, tidak ada nama lain ya.
Dari PKB itu cuma satu nama, yakni Muhaymin Iskandar.
Pertanyaan saya, kalau nanti Presiden Jokowi menyodorkan nama Erick Thohir.
Sebagai cawapresnya Pak Prabowo bagaimana ya?
Karena kan Pak Prabowo tegak lurus sekali nih dengan Presiden Jokowi.
Dan kemudian kalau misalnya presiden akhirnya mendorong.
Agar Erick Thohir saja yang menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Nana, sampai saat ini calon nama yang diajukan PKB kepada kami itu tunggal.
Yaitu Gus Muhaimin.
Tidak ada nama yang lain. Itu satu.
Yang kedua, pengambil keputusan itu nanti adalah Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Seandainya ada tokoh masyarakat, tokoh bangsa, partai lain mengusulkan nama lain.
kepada pak prabowo
Kepada Pak Prabowo.
Ya tentu Pak Prabowo menyampaikan hal ini ke Gus Muhaymin.
Itulah komitmen kami.
Keputusan cawapres itu ada di tangan Gus Muhaimin.
Jadi Pak Prabowo akan lebih mengikuti Gus Muhaimin ketimbang Presiden Jokowi.
Ya.
Usulan-usulan yang ada nanti ya.
Apa pun usulannya tentu akan didiskusikan dengan pks.
Jadi Nana jangan menyimpelkan kalimat-kalimat seperti itu.
Langsung ambil kesimpulan.
Tentu kalau ada misalnya masukan.
Misalnya nanti suatu saat PAN bergabung dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Golkar bergabung dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia.
Bulan Bintang bergabung dengan Koalisi Kebangsaan Indonesia.
Misal BBB, PBB kan mengusulkan namanya Pak Yusril.
Nama Prof Yusril disampaikan ke Gus Muhaimin.
Jadi gini Nana, Prabowo itu sangat menjaga etika.
Kami sangat menjaga koalisi kami.
Jadi kami sangat menjaga ya.
Jadi siapa pun yang mengusulkan tentu kami akan minta.
Akan diskusikan antara Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Karena dalam pasal kerjasama kami, piagam kerjasama yang ditandatangani Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Bahwa capres dan cawapres itu diputuskan.
Bersama-sama oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Jadi apa pun usulannya nanti tentu akan didiskusikan kepada Gus Muhaymin.
Intinya seperti itu, Nana.
Ya, kalau didiskusikan Ya, enggak. Nanti Gus Jazil akan menjelaskan lebih detail.
Soal piagam-piagam itu.
Saya mau tanya, kalau nanti didiskusikan dan Gus Muhaymin tetap bertahan ingin menjadi cawapres.
Tapi pilihan dari Presiden Jokowi, kemudian mungkin ketua umum partai lain seperti ketua umum PAN yang akan bergabung misalnya.
Itu menolak bagaimana?
Usah berandai-andai, Nana.
Nana ini kebanyakan berandai-andainya.
Gitu loh, Nana. Ini udah 11 bulan nih.
Udah 11 bulan, Bang Andre.
Belum ada progres, kenapa?
Saya juga menunggu sama. Kami.
Saya, Gus Jazil itu menunggu hasil diskusi Pak Prabowo dan Gus Muhaimin berdua.
Jadi insya Allah lah.
Saya rasa Pak Prabowo dan Gus Muhaimin di waktu yang tepat dan momen yang pas.
Tentu akan segera mengumumkan.
Yang jelas Pak Prabowo dan Gus Muhaymin itu kan maju untuk menang gitu loh Nana.
Gus Jazil, pertanyaan saya adalah kalau misalnya nanti nama yang diputuskan ini berbeda ya.
Nama yang diinginkan oleh Pak Prabowo ini berbeda.
Dari Gus Muhaymin Iskandar, bagaimana kemudian PKB akan tetap bertahan atau mencari alternatif lain?
Kabarnya sudah intens sekali nih.
Dengan PDI Perjuangan kami dengar, Gus Jazil.
Sampai detik ini amanah, apa Nana,
PKB memandang Gerindra.
Dan memandang Pak Prabowo itu orang yang amanah.
Orang yang tidak akan mengingkari janjinya.
Jadi kalau di dalam PKB hanya ada satu nama Gus Muhaimin.
Dan seperti komitmen yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Baik di forum terbuka dan tertutup.
Itu di tangan Pak Muhaimin.
Saya pikir itu disampaikan seorang satria.
Jadi saya nggak usah lagi ragu.
Masih ada waktu.
Bagi Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Memutuskan siapa calon presiden dan calon wakil presiden.
Di tengah godaan-godaan itu.
Pak Prabowo dan Gus Muhaimin sudah tahu caranya.
Oleh sebab itu.
Bagi PKB hari ini.
Dua-duanya menjaga amanah.
Jika ada salah satu yang berkhianat.

Dan Gerindra.
Pasti publik juga akan memberikan hukuman.
Oleh sebab itu,
Perjanjian yang dibangun oleh PKB dan Gerindra.
Betul-betul mempertimbangkan semuanya.
Dan itu bisa dijalankan.
Kalau tidak bisa dijalankan.
Untuk apa membangun koalisi?
Kalau tidak bisa dijalankan.
Untuk apa tanda tangan?
Saya yakin Pak Prabowo dan Gus Muhaimin ini
Orang yang sudah makan asam garam.
Sudah tahu caranya.
Oleh sebab itu kalau.
Pak Prabowo misalkan disuruh nyetiri.
Hari ini ya sudah nyetir aja.
Nggak ada masalah buat.
Apa yang dipermasalahkan?
Antara nyetir mobil dengan tanda tangan.
Fakta koalisi jauh bedanya.
Gus Jazil, saya ingin tanya ya.
Saya ingin tanya penegasan.
PKB sampai kapan pun.
Sampai nanti pendaftaran.
Tidak akan menerima nama lain.
Termasuk Erick Thohir.
Sebagai cawapresnya Pak Prabowo ya?
Itu konsekuensi dari mandat muktamar.
Jadi tidak akan menerima ya?
Sampai pendaftaran nanti.
Tidak akan menerima nama lain?
Termasuk nama Erick Thohir.
Tidak akan menerima nama lain.
Termasuk Erick Thohir nggak?
Hanya ada satu nama.
Yang itu sudah disampaikan kepada Pak Prabowo juga.
Jadi tidak ada nama Erick Thohir ya?
Lain.
Tidak ada nama Erick Thohir.
Jadi cuma satu ya.
Namanya adalah Muhaymin Iskandar.
Dan PKB berharap.
Dan nggak usah di.
Nggak usah Nana.
Ya satu itu namanya Gus Muhaimin.
Ya, kami dengar informasi juga.
Nana memang suka mentafsirkan.
Sampai kemarin pertemuan empat mata.
Antara Pak Prabowo dengan Gus Muhaymin.
Setelah pulang haji.
Juga Gus Mohaimin sudah.
Menyerahkan hasil survei.
Dan memang tetap bersikukuh ya.
Ingin menjadi cawapresnya Pak Prabowo ya?
Itu mandat muktamar.
Itu mandat ulama.
Bukan Pak Muhaimin yang bersikukuh.
Tapi DPP PKB dan para kiai.
Nana bertanya macam-macam tadi.
Bukan urusan Pak Muhaimin lagi nanti.
Satu nama yang sudah dimajukan.
Diusulkan ternyata tidak lolos.
Itu bukan urusannya Pak Muhaimin.
Itu urusan DPP PKB.
Urusan para kiai dan para ulama.
Baik, kita tunggu nanti jelang pendaftaran.
Apakah konstelasinya berubah?
Apakah kedua partai ini
Baik Gerindra ataupun PKB.
Piagam perjanjian yang sudah ditandatangani.
Atau ada salah satu yang mangkir?
Sangat cair sekali.
Apakah betul-betul nanti akan menjadi cawapresnya Pak Prabowo?
Atau justru ada nama lain?
Kita nggak tahu sekali lagi.
Waktu yang akan membuktikan.
Kesetiaan dari dua partai ini.
Dan apakah betul?
Sinyalnya Presiden Jokowi.
Ini memang betul diarahkan kepada Pak Prabowo.
Dan nama lain itu.
Atau mungkin nama lainnya?
Kita juga nggak tahu.
Tapi kita akan tunggu nanti.
Konstelasi politik yang semakin dinamis.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada anggota Dewan Pembina Partai.
Dan juga Waketum PKB.
Dan juga Bang Andre.
Terima kasih Nana.